Sebuah kampung bernama Kampung Peneleh disebut-sebut menjadi kampung tertua di Surabaya, Jawa Timur.
Kampung ini menyimpan banyak peninggalan bersejarah seperti sumur tua, makam Belanda, makam di dalam gang dan rumah warga.
Serta rumah kelahiran Bung Karno dan rumah Hos Cokro Aminoto.
Dalam Sudut Kota kali ini, saya akan mengajak Anda menelusuri jejak sejarah dan kuliner di Kampung Peneleh.
Penemuan sumur tertua bernama Sumur Jobong beserta beberapa fragmen tulang hewan.
Manusia, keramik, tembikar, dan batu bata kuno di Jalan Pandean Gang 1 menunjukkan bahwa
Pernah ada aktivitas manusia pada masa lalu. Temuan sumur yang terbuat dari tanah liat dengan diameter 83 cm dan kedalaman 1 meter.
Serta beberapa fragmen ini didapat saat penggalian saluran air pada 31 Oktober.
Setelah dilakukan identifikasi oleh beberapa pihak, bentuk, bahan, dan ukuran sumur.
Mempunyai kemiripan dengan jobong yang biasanya.

Dan diduga berasal dari masa yang sama, yaitu masa Majapahit.
Selain itu, beberapa warga pun dilakukan tes DNA dengan temuan fragmen tulang.
Di tes DNA dari Museum Etnografi dan Kajian Kematian Airlangga.
Masih ada sambung turunan. Jejak sejarah lain.
Di Kampung Peneleh adalah sejumlah makam yang melintang di beberapa gang Pandean.
Bahkan di dalam rumah.
Warga pun terbiasa hidup berdampingan dengan makam.
Dan selalu mengirim doa untuk leluhurnya itu.
Tak jauh dari Gang Pandean, lebih dari 3.800 makam Belanda.
Juga masih cukup utuh di Jalan Makam Peneleh.
Sejak 1847 hingga 1915, lahan seluas sekitar 4,5 hektar ini
Ditempati 13 ribuan jenazah orang Eropa.
Profesi mereka di antaranya adalah Gubernur Jenderal Hindia Belanda,
Pendiri pabrik baja, hingga Residen Surabaya.
Makam ini sebenarnya menunjukkan adanya silang budaya.
Antara orang Eropa yang pernah menguasai sini dan orang pribumi sini.
Ya. Kemudian terlihat juga makamnya juga ada dipengaruhi pribumi.
Karena mereka pakai cungkup-cungkup gitu ya.
Artinya ya apa namanya, atap-atap itu kan tidak biasa untuk orang Belanda.
Kampung Peneleh juga menjadi saksi bisu lahirnya Bapak Bangsa.
1901, Soekarno lahir di Jalan Pandean Gang 4 nomor 40 ini.
Bung Karno kecil mengontrak bersama orang tuanya di rumah ini.
Hanya sekitar 6 bulan, mulai dari 6 Juni hingga 28 November 19.
Kini rumah Bung Karno ini dijadikan sebagai destinasi wisata sejarah.
Setelah Soekarno berusia 15 tahun,
Ia diminta ayahnya melanjutkan pendidikan di Hoger Burgerschool HBS, Surabaya.
Selama bersekolah di sana, Soekarno dititipkan kepada sahabat ayahnya.
Haji Umar Said Cokro Aminoto di Jalan Peneleh Gang 7 nomor 29 sampai 30.
Di rumah inilah Soekarno membaca buku-buku.
Dan secara tidak langsung mendapat didikan dari Cokro Aminoto.
Soekarno juga banyak bertemu para tokoh dari Sarekat Islam.
Kini, rumah ini menjadi museum Hos Cokro Aminoto.
Selain menelusuri tempat-tempat bersejarah di Kampung Peneleh,
Saya pun mencicipi salah satu kuliner legendaris.
Iya, kue Bikang Peneleh yang dikelola generasi ketiga atau sudah ada sejak tahun 1980-an ini.
Dibuat dari campuran tepung beras, gula, dan santan.
Kunci kenikmatannya ada pada cara mengolah adonan.
Kekentalan santan, dan bahan perasannya.

Mau pilih yang mana?
Coklat atau pandan.
Kalau saya sih harus cobain dua-duanya.
Rasa coklat dulu.
Manis dan ada sedikit rasa mokanya.
Kalau yang pandan.
Gurih dan kenyal.
Mengutip kalimat yang disampaikan Presiden pertama Indonesia Soekarno.
Bangsa yang besar adalah bangsa yang mengenal sejarahnya.
Sejatinya sejarah merupakan hal yang sangat penting.
Untuk membangun bangsa yang besar.
Kanza Tamarindora, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.